Astagfirullahalazim. Rai Surawisesa.
Kian Santang, akhirnya kau datang juga.
Kau apakan raiku, Mahesa?

Aku tidak butuh bantuanmu, Kian Santang.
Rai Surawisesa, kau sedang terluka.
Biarkan aku membantumu untuk melawan Mahesa.
Aku akan menghabisi adik sekalian kakaknya.
biarkan aku membantumu untuk melawan mahesha
Bukankah itu tongkat?
Kau pasti heran, kan?
Aku mendapat.
Ini dari mana?
Pastinya kau tahu.
Dari.
Kau sudah melihat sendiri.
Kau
Aku

Raksasa itu mana? Tuh. Aduh.
Kau bukan Raden Kian Santang.
Pantas saja bebanku tambah berat.
Ternyata kau menunggangiku.
Aku adalah Mahesa.
Jangan banyak tanya.
Aku tidak sudi.
Dasar kau jin bodoh!
Aku kira tadi rajanya menyuruhku terbang.
Dan tadi itu juga menghiburku.
Mahesa harus diberi pelajaran. Hahaha.
Emangnya kau mau ke mana, Rai? Raka, sudah aku bilang.
Butuh bantuan. Tapi Rai,
Sebaiknya urusilah dirimu sendiri.
Rai Surawisesa benar. Saat ini.
Aku memiliki urusan sendiri.
Tugas yang cukup berat dari Ayahanda.
Prabu untuk mencari kujang kembar.
Rai, jangan memaksakan.
Diri. Biarkan aku.
Rai, sebenci apa pun kamu terhadapku.
Sepertinya Raden mengenal baik orang ini.
Iya Raden, dia siapa?
Raden Surawisesa.
Jadi dia juga pangeran.
Berarti kita harus panggil dia.
Hormat kami, Raden.
Kenapa kamu bisa berada di sini?
Mencari Ibunda Kenting Manik.
Bukankah Ayahanda Prabu sudah mencarinya?
Jika ayah anda sudah mencarinya.
Berdiam diri di istana.
Tidak akan aku lakukan.
Rai, dalam kondisimu seperti ini.
Sangatlah bahaya, Rai.
Biarkan aku menemanimu.
Tidak usah pedulikan aku.
Sebaiknya kau pergi dari sini.
Kondisimu masih belum pulih.
Biarkan aku menemanimu, Rai.
Aku membutuhkan bantuan Kian Santang.
Tapi aku tidak mungkin mengakuinya.
Kau ingin melakukan apa?
Tapi itu bukan kemauanku.
Itu memang kemauanku, bukan kemauanmu.
Untuk persiapan menyerbu.
Kita memang memerlukan.
Untuk perjamuan nanti.
Itu semua sudah ada.
Nenek tua bodoh.
Kita harus pergi ke Gunung Pangrango.
Pusaka Trisula Pancasona.